Lebih dari 30 jadwal penerbangan dan 3 ribuan penumpang terkena dampak penutupan Bandara Adi Sucipto, Yogyakarta.
Hingga kini, bandara masih ditutup karena pemindahan pesawat Garuda yang tergelincir belum selesai dilakukan.
Kepadatan penumpang terjadi di Bandara Adi Sumarmo Solo sejak Kamis dini hari.
Para penumpang yang tiba di Bandara Adi Sumarmo diangkut dengan menggunakan bus menuju Bandara Yogyakarta.
Demikian juga dengan penumpang yang akan melakukan penerbangan dari Yogyakarta.
Diangkut dengan bus menuju Bandara Adi Sumarmo, Boyolali, Jawa Tengah.
Pihak Angkasa Pura menyiapkan dua parking stand dan belasan bus untuk mengangkut penumpang via jalur darat.
Sedikitnya 5 penerbangan dialihkan dari Bandara Adi Sucipto, Yogyakarta ke Bandara Adi Sumarmo.
Masih ada 10 penerbangan lagi yang rencananya juga akan dilayani dari Bandara Adi Sumarmo.
Bandara Adi Sucipto Yogyakarta rencananya akan ditutup hingga Kamis pukul 3 sore.
Ini dari terbang dari mana? Dari.
Turunnya di Jogja, tapi sekarang ada di Boyolali.
Dialihkan gitu ya.
Mas, dengan ada pengalihan ini gimana? Ya.
Cukup dirugikan sih dengan waktu, ada beberapa jadwal yang seharusnya kita bisa lebih cepat.
Akhirnya kundur beberapa jam sih.
Karena jarak yang harus kita tempuh ke Jogja kurang lebih 2 jam.
Insiden tergelincirnya pesawat Garuda Indonesia di Bandara Adi Sucipto, Yogyakarta.
Pada Rabu malam kemarin membuat penerbangan dari Denpasar dan 7 penerbangan dari Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Tujuan Yogyakarta harus dialihkan ke Bandara Adi Sumarmo Solo dan Ahmad Yani Semarang.
Penumpukan penumpang penerbangan menuju Yogyakarta di Bandara Internasional Juanda, Surabaya pun tak terhindarkan.
Hingga Kamis pagi, 4 maskapai penerbangan yang melayani rute penerbangan tujuan Yogyakarta
Melalui Bandara Internasional Juanda, Surabaya, memilih membatalkan seluruh penerbangan ke Yogyakarta.
Empat maskapai tersebut adalah Garuda Indonesia, Citylink, Sriwijaya, dan Wings Air.
Terkait pembatalan, pihak maskapai penerbangan memberikan dua alternatif kepada calon penumpang tujuan Yogyakarta.
Yakni melakukan refund atau pengembalian di tiket di loket maskapai di Bandara Juanda.
Atau menukarkan tiket tujuan Yogyakarta dengan tiket pesawat tujuan Solo atau Semarang.
Menurut Humas PT Angkasa Pura Surabaya, Anom Fitranggono, tercatat 7 penerbangan tujuan Yogya.
Melalui Bandara Juanda dibatalkan.
Sedangkan satu penerbangan dari Denpasar menuju Yogyakarta terpaksa mendarat di Surabaya.
Untuk selanjutnya dialihkan menggunakan jalur darat.
Untuk sementara ini seluruh penerbangan yang menuju ke Jogja tetap berangkat.
Cuman kemungkinan landingnya adalah di Solo atau di Semarang.
Beberapa ada satu penerbangan yang divert dari Denpasar.
Kemudian tapi sudah terbang kembali.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.
Kita langsung bergabung dengan koresponden CNN Senior Indonesia, Hendrawan Setiawan di Bandara Adi Sucipto, Yogyakarta.
Selamat sore, Hendrawan.
Pihak bandara menargetkan pukul 3 sore bandara sudah akan kembali normal.
Apakah hingga saat ini sudah sesuai dengan target dari pihak bandara?
Ya, Punce, Bandara Adi Sucipto sudah dibuka tadi sebenarnya pada pukul 14 lebih 16 waktu Indonesia Barat.
Tadi pesawat GA258 sudah berhasil dipindahkan dari lokasi sekitar pukul 12.45 waktu Indonesia Barat.
Dan tadi sudah ada pesawat yang pertama kali mendarat, yaitu Citilink QG 9321 dari Halim Perdana Kusuma.
Dan mendarat dengan selamat.

Sudah ada juga pesawat 6R tujuan Denpasar yang sudah take off lebih dahulu.
Dan saat ini kondisi Bandara Internasional Adi Sucipto Yogyakarta sudah kembali normal, sudah kembali menggeliat.
Di belakang saya adalah terminal pintu kedatangan Terminal A.
Di mana sudah ada beberapa pesawat yang sudah datang, sudah landing di Bandara Internasional Adi Sucipto Yogyakarta ini, Punce.
Hendrawan memastikan lagi berarti kondisi pesawat Garuda Indonesia yang tergelincir sudah berhasil dipindahkan dari runway.
Dan juga berarti kondisi Bandara Internasional Adi Sucipto saat ini sudah berjalan dengan normal.
Ya, betul. Jadi pesawat GA258 sudah berhasil dibawa sekitar pukul 12.45 ke hanggar milik TNI AU yang berada di Bandara Adi Sucipto ini.
Dan aktivitas sudah mulai normal.
Tadi sekitar kurang dari pukul 3 sebenarnya sudah banyak warga masyarakat penumpang yang kembali datang ke Bandara Adi Sucipto karena memang ternyata sudah dibuka pada pukul 14 lebih 16.
Namun dalam konferensi pers tadi, Direktur Operasional Angkasa Pura I, Wendo Asrurose mengatakan bahwa dalam beberapa hari ke depan ini diperkirakan masih akan dilakukan upaya.

Atau dibatalkan dan tertunda oleh masing-masing maskapai ini, Punce.
Oke baik, Hendrawan Setiawan, terima kasih laporan Anda langsung dari Yogyakarta.
Dan kita sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Israwadi, Corporate Secretary Angkasa Pura I. Selamat sore, Pak.
Bagaimana perkembangan terbaru pasca insiden tergelincirnya pesawat Garuda Indonesia di Bandara Adi Sucipto?
ya selamat pagi
Ya, selamat.
Sore, Pak.
Selamat sore, Pak. Ya.
Bagaimana perkembangan terbaru, Pak, pasca insiden tergelincirnya pesawat Garuda Indonesia di Bandara Adi Sucipto?
Ya, jadi bisa kami laporkan bahwa alhamdulillah runway pun sudah kami buka itu pukul 14.
WIB setelah kami mengevakuasi pesawat Garuda ya.
Oke, apakah sudah diketahui penyebab dari tergelincirnya pesawat Garuda ini?
Jadi untuk investigasi penyebab dari kejadian kecelakaan accident ini itu merupakan kewenangan KNKT.
Jadi kami dari pihak bandara tentu akan dimintai data-data dan keterangan.
Akan diminta oleh KNKT.
Oke, kemudian kenapa alat pengangkat pesawat, Pak, yang bernama Salvage ini harus diterbangkan dari Jakarta?
Apakah memang pihak dari Angkasa Pura I ataupun Adi Sucipto tidak memiliki alat ini?
Ya, jadi memang kondisi tergelincirnya pesawat ini itu cukup membutuhkan alat berat.
Yang harus kami datangkan dari pilihannya ada dari Surabaya dan dari Jakarta, dua-duanya kami datangkan gitu loh.
Sebenarnya dari Surabaya juga bisa yang dekat.
Nah, tapi kalau dari Jakarta kemarin karena bisa lebih cepat, yang duluan sampai adalah Jakarta.
Makanya proses baru bisa kita lakukan tadi pagi ya.
Selama 3 jam sudah selesai evakuasi pesawat.
Oke, apakah dengan berhasil dievakuasi ini Bandara Adi Sucipto akan berjalan dengan normal?
Karena tadi koresponden kami di Yogyakarta mengatakan bahwa masih akan ada penyesuaian setelah ada pengalihan penerbangan ataupun juga pembatalan.
Sampai kapan nanti bisa kembali normal?
Ya, jadi prinsipnya runway sudah dibuka pukul 14.18 tadi kan ya.
Bandara sudah tidak dinyatakan notam, tidak ditutup lagi.
Nah, namun dampak.
Dari proses penerbangan ini kan tetap mengantri ya prosesnya ya.
Tetap yang mengantri sehingga membutuhkan penyesuaian.
Nah, saya kira waktu penyesuaiannya ya ini yang kami mohon maaf kepada para pengguna jasa bandara.
Ini memang sistem yang harus kami ikuti sehingga penyesuaian ini mau tidak mau kami harus lakukan.
Kami berharap proses kelancaran ini dalam waktu cepat ini bisa kami laksanakan gitu ya.
Sehingga belum diketahui Pak ya kapan benar-benar normalnya akhirnya kegiatan ataupun jadwal penerbangan di Bandara Adi Sucipto.
Ya, mudah-mudahan sih Pak, mudah-mudahan tidak lebih dari malam hari saya kira sudah bisa normal lah Pak.
Bagaimana dari pihak Garuda Indonesia sendiri terkait dengan insiden ini?
Apakah pihak dari Garuda Indonesia juga menyebutkan sejumlah kerugian kepada P1?
Oh, belum, belum, belum ada.
Saya kira Angkasa Pura dengan airline khususnya Garuda, kami semua bekerja sama.
Yang pertama mengevakuasi pesawat dulu.
Kemudian menghandle para penumpang yang harusnya terbang ya.
Jadi fokus kami lebih banyak ke sana lah demi kenyamanan penumpang gitu ya.
Kalau masalah hitung kerugian yang lain-lain, ini kami menunggu KNKT lah sebagai KNKT sebagai unsur pemerintah dalam menilai apakah kejadian ini bagaimana gitu.
Oke, baik. Terima kasih Israwadi, Corporate Secretary Angkasa Pura.